Makin deket lagi suaranya nih.
Nih, anak pesantren nomor.

Jangan-jangan emang sengaja biar nih kawan.
Yang lewatin. Sunny Boy mau ditantangin. Maju lu semua. Maaf, Pak.
Maaf kalau kedatangan kami setidak-tidaknya jadi.
Mengganggu ketenangan Bapak dan Non Rasti.
Nadi, jangan bicara.
Begitu. Sebagai orang, kita kan harus saling tolong menolong. Betul.
Itu, Pak. Oh, nggak apa-apa. Aduh, licin. Maaf ya. Lebih baik abang istirahat aja dulu. Hah? Istirahat? Mungkin kelelahan kali ya. Benar. Iya, Pak. Cuma ini loh, apa? Cuma apa? Kenapa? Cuma agak sedikit lapar. Astagfirullah, Rasti, Rasti. Emang kamu
bajunya kagak lu sisain dikit aja
Bener-bener. Tali apaan nih? Ini tali kambing nih. Bener-bener tuh begal tuh.
Kambing-kambing juga.
Diembat. Ah. Aduh, astagfirullahaladzim.
Gue mesti baik-baik nih. Untung gue
Gue tantangin.
Nggak hilang juga loh. Aduh, baju gue hilang-hilang semua. Minyak wangi gue.
Hilang. Tas Ridwan, Ridwan. Emang bener-bener.
Kagak sekolah tuh. Aduh, lu pada tega banget sama temen gua. Udah hidupnya susah, sekarang lagi ngap-ngapan. Bajunya kagak lu sisain dikit aja.
Bajingan. Nah itu dia tuh jamur. Aduh. Astagfirullahaladzim.
Mau pingsan lo.
Sehat.
Hasilnya.

Tanya sih. Terus gimana cara minumnya?
Lu emang bego lu ah.
Terus gimana solusinya nih? Aduh.
Mati gue nih.
Yaudah, kita bangunin.
Terus suruh dia makan, gimana?
Lu baik-baik nggak apa?
Bangun dulu.
Lu bantuin dia bangun.
Bloon lu ya. Yang mana ngerti dia.
Ah, kenapa baru kepikir?